Wakil Gubernur Bengkulu Rohidin Mersyah membenarkan jika Gubernur Bengkulu Ridwan Mukti mengundurkan diri dari jabatannya.
Ridwan Mukti mengundurkan diri pasca ditangkap dalam operasi tangkap tangan KPK Selasa pagi.
Meski Gubernur Ridwan Mukti telah mengundurkan diri, Wakil Gubernur memastikan roda pemerintahan dan pembangunan di Provinsi Bengkulu tetap berjalan sebagaimana mestinya.
Gubernur Ridwan Mukti mengundurkan diri dari jabatannya sebagai Gubernur Bengkulu dan Ketua DPD Golkar Provinsi Bengkulu.
Inilah sekali lagi musibah buat daerah yang kita harus kita hadapi dengan kesabaran yang tinggi sehingga tetap terbangun komitmen yang bagus untuk membangun daerah ini ya.
Kita pisahkan persoalan-persoalan yang tidak penting sehingga nanti daerah yang kita.